Dinas Kesehatan Jawa Tengah mengklaim kasus COVID-19 di Jateng menunjukkan tren menurun.
Sejak pertengahan Desember tahun lalu hingga Februari 2020.
Menurut Kepala Dinas Kesehatan Jawa Tengah Yulianto Prabowo,
Indikator penurunan di antaranya kasus baru menurun, jumlah kematian dan kasus aktif juga menurun.
Sementara angka kesembuhan meningkat.
Selain dampak pelaksanaan sejumlah program pembatasan kegiatan masyarakat,
Tren penurunan juga dibantu hasil program vaksinasi untuk kalangan tenaga kesehatan.
Menurut Yulianto, sebelum mendapat vaksinasi, jumlah tenaga kesehatan di Jawa Tengah yang terpapar COVID.
Mencapai rata-rata 300 orang per minggu.
Sementara pasca vaksinasi hanya 27 tenaga kesehatan nakes terpapar COVID-19 per minggu.
Mayoritas tenaga kesehatan yang terpapar belum divaksinasi karena mempunyai komorbid.

Tapi setelah vaksinasi itu menurun, ya. Bahkan minggu terakhir ini seminggu itu hanya 27 orang.
Itu pun sebagian besar itu mereka belum mendapatkan vaksin.